Mohon maaf, bukan lancang, bukan sok jagoan.
Pasti gue bantai.
Satu keluarga, satu persatu gua bantai.
Disaksikan oleh pengurus lingkungan, sejumlah personil kepolisian Resort Tangerang Selatan.
Minggu malam berusaha menggali informasi dari kakak dan ayah korban.
Perihal keberadaan Budianto Jauhari yang hingga kini masih buron.
Setelah disepakati, kakak korban pun akhirnya bersedia untuk ikut tim kepolisian.
Guna membantu memburu pelaku.
Pasalnya, kakak korban merupakan karyawan di tempat kerja yang dikelola oleh pelaku.
Yang bergerak di bidang penjualan kripto.
Peristiwa penganiayaan itu terjadi pada Rabu dini hari 12 Juli 2022.
Di perumahan Serpong Park, Kecamatan Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Dan terekam kamera amatir warga.
Budianto Jauhari, 38 tahun, nampak mengapit leher korban Tiara Maharani, 21 tahun.
Di halaman rumah kontrakannya.
Ia juga terus memukul istrinya yang tengah hamil 4 bulan.
Hingga mengalami luka parah pada wajah.
Tidak hanya itu, pelaku juga menyeret korban dari halaman hingga ke dalam rumah.
Mirisnya, pelaku yang telah dilaporkan ke polisi oleh keluarga.
Korban justru tidak ditahan dan hanya dikenakan wajib lapor.
Terhadap pelaku bukannya dibebaskan dari proses hukum.
Jadi perkara tetap lanjut, tetap kita proses walau tersangka tidak ditahan.
Sambil kita menunggu alat bukti lainnya, menunggu hasil visum jadi juga.
Setelah dibebaskan, Budianto Jauhari yang langsung menghilang itu
Sempat mengirimkan pesan suara berisi.
Ancaman jika berani melanjutkan proses hukum ke polisi.
Pesan suara berisi ancaman tersebut dibeberkan oleh ayah korban pada Jumat lalu.
Mohon maaf, bukan lancang, bukan sok jagoan.
Pasti gue bantai. Satu keluarga, satu persatu gue bantai. Oh.
Ancaman ini pun membuat pihak keluarga kian geram.
Dan bertekad akan terus memproses pelaku secara hukum.
Jangan pun hati saya, pori-pori saya pun saya nggak terima.
Begitu. Apa kesalahan saya mau dibantah sekeluarga.
Budianto Jauhari kini sudah masuk dalam daftar pencarian orang.
Dan masih dalam perburuan polisi.